Ada banyak semut. Ada.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Waduh, Mas kameramen hati-hati.
Bergoyang. Karena jalanannya memang, waduh, duh, duh, duh, duh, duh, turunannya. Ini perjuangan untuk mendapatkan kolang kaling.
Yang nikmat yang tadi Anda lihat di layar kaca Anda. Perjalanannya begini nih. Nanti ngambilnya gimana?
Serunya ikuti saya. Ini saya Gadisari mencari. Ini. Pak, bentar, Pak.
Bogor, Sukamakmur. Desa Sukawangi ya? Eh, sorry. Siapin Pak bambunya Pak. Udah disiapin. Kan bekas itu.
Oke, kita coba naik ke atas. Saya nggak tahu ini bisa atau nggak. Kita coba aja tapi ya.
Bapaknya pakai sepatu bisa, lu bisa juga kali, Nduk, sepatu, Nduk.
Udah coba pakai sepatu, coba lepas alas kaki.
Anda juga udah coba Mas kameramen.
Wah, fix sudah nggak bisa dah.
Buset. 40. Oh. Boleh Bang, dibantu ke pundak dulu.
Wah, ini kelihatannya ringan, tapi ketika diangkat, Masya Allah.
Kuat lah. Apa kameramen yang harus turun tangan nih?
Keliru jalur, kanan, kanan.
Ya. Salah, bro. Ya, kanan, kanan.
Ada kolang kaling ya Allah.
Kan dibilang beli di pasar tadi udah makan kita.
Ini kenapa punya saya bergoyang kenceng ya?
Sesuai amal dan perbuatan itu, Nduk.
Ketika di take ini jam 11 siang, kami sudah start sejak pukul 6-an pagi.
Berarti satu pohon kurang lebih berapa? 4 jam. Karena tadi kurang lebih berhasil mengambil
Sekitar 4 kintal di satu pohon. 4 kintal berarti 400 kg. Ada beberapa yang masih di
Pohonnya, nggak bisa diambil karena udah ketuaan.
Kalau nanti kena tangan, gatelnya nyos.
Gatel ini paling gatel ini. Ini namanya getah. Betul ya Bang, getah ya? Iya.
Tapi ini kekenyalannya, ini saya pakai sarung tangan makanya aman.
Teksturnya sih udah pas kayak agar, jadi sudah bisa kita panen. Sudah kenyal-kenyal. Oke, kita panen ya.
Bro, gua kalau jatuh pusing bro, anakku masih kecil bro.
Aduh, banyak semut. Ada.
Dan seperti inilah kira-kira point of view dari saya yang lagi belajar memanen si buah pohon aren.
Ketinggiannya lumayan lah ya, ini termasuk yang rendah. Halo Mas kameramen, boleh lambai-lambai? Halo. Halo, saya juga halo ke kamera.
Kami hampir sulit melihat satu sama lain karena jaraknya cukup jauh.
Nah, ini berpegangan pada bagian pohon yang kuat.
Ini kuat, di sini juga kuat.
Saya baru belajar. Ini 10-an meter aja udah saya rasa suatu pencapaian yang patut dirayakan dengan nanti kita akan belajar bikin kolang kalingnya.
Tar dulu, bro, bro, bro, tar dulu, bro, bro.
Kalau jatuh pusing bro, anakku masih kecil bro.
Thank you, Mas Agung.
Ke mana nih turun?
Lebih susah turun ya?
Itu mah habis hujan dia naik, gitu. Kan licin pohonnya.
Jadi kena itu licin ya.
Barangkali pegangannya licin itu.
Kalau nggak hujan mah nggak aman. Aman.
Jadi orangnya luka-luka ya, patah, kakinya juga patah.
Semangkuk kolang kaling.
Maaf. Iya.
Wah, kena bapaknya itu.
Malah rusak kolang kalingnya ntar nih.
Satu lagi ya.
Ini getah-getahnya yang bikin gatel.
Ini semuka gatal nih, kayak ada semut yang jalan di muka.
Aduh, gatal banget, aduh.
Ini nggak kelihatan ada apa-apa ya, ini kelihatan normal.
Tapi ini rasanya tuh gatel, jadi kayak ada semut yang
Kayak ada puluhan semut ngegigit tapi nggak kencang.
Ngegigit aja kayak.
Gatal bro. Gatal.
Tapi ini getahnya udah hilang ya.
Ini bentuk asli si buah.
Duh, hati-hati kecipratan tuh. Hati-hati.
Nah, ini baru yang bener-bener matangnya pas nih. Ini udah kenyal-kenyal.
Seperti agar-agar. Kalau yang tadi masih agak keras ya Bu ya.
Di sini bisa.
Kalau dia nggak direndam gini sebetulnya bisa nggak, Mbak?
Kalau dia nggak direndam nih si kolang kalingnya bisa nggak?
Nempel, nempel jadi satu gitu ya.
Jadi lengket gitu, Mbak?
Tapi warnanya tetap bakal cantik begini nggak Mbak kalau didiemin aja gini?
Enggak, kalau kering aja gini enggak ya jelek gitu.
Warnanya kenapa, Mbah?
Ini kalau yang
Masih baru banget dikeprek kayak gini nih.
Tapi kalau yang sudah direndam selama setidaknya 4 hari,
Ini nggak pakai tambahan apa, Bu? Hanya air aja.
Hanya air bersih.
Kalau kena air hujan mah nggak boleh.
bapak apaan ganti
ada pak pak minyak doang